Tim Trauma Healing Kepolisian Daerah Lampung ini tiba di Kampung Toto Makmur.
Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Tulang Bawang Barat, Lampung, Senin petang.
Kedatangan tim ini untuk mengunjungi tiga keluarga yang menjadi korban kecelakaan pesawat Sriwijaya Air.
SJ 182 PKCLC tujuan Jakarta Pontianak Sabtu lalu.
Kedatangan tim psikologi bidang kedokteran dan kesehatan Polda Lampung ini.
Untuk memberikan semangat bagi keluarga korban.
Pendampingan trauma healing ini diharapkan mampu mengurangi kecemasan keluarga.
Saat menunggu kejelasan kabar keberadaan keluarganya yang hilang dalam insiden tersebut.
Proses pendampingan dilakukan dengan berkomunikasi secara langsung melalui proses konseling.
Pendampingan ini merupakan salah satu upaya yang dilakukan polisi.
Agar psikologi keluarga korban bisa menerima kemungkinan terburuk mengenai kondisi korban.
Tim trauma healing dari Polda Lampung yang dipimpin oleh AKBP.
Juni, ya, saat ini telah melakukan pendampingan.
Yaitu pendampingan yang kita sebut dengan pendampingan secara psikologi.
Yang kita sebut dengan psikologi first aid atau pendampingan awal kepada pihak keluarga korban.
Di mana kita ketahui di sini ada 3 korban.
Tiga orang warga kampung Toto Makmur yang menjadi penumpang pesawat naas itu adalah.
Ketiganya hendak menuju Pontianak untuk bekerja sebagai buruh bangunan. Gianto Andi Surahman, Lampung.